Saya dengan penuh rasa rendah diri ingin memohon maaf kepada rakan-rakan serumpun di Indonesia.
Melalui akun Twitternya, Menpora Malaysia Syed Saddiq menyampaikan permohonan maafnya kepada Indonesia. Saya memohon maaf kerana tragedi yang berlaku pada
Permohonan maaf ini terkait pengeroyokan terhadap supporter Indonesia beberapa waktu lalu. Kami telah pun mendapat pengesahan bahawa kes pemukul
Di akun Twitternya, Menpora Malaysia juga meminta korban pengeroyokan melakukan konfirmasi untuk membantu proses penyelidikan polisi.
Kepada rakan-rakan di Indonesia, tolonglah jangan percaya hoax.
Berita palsu, fitnah yang mengata bahawa ada penyokong Indonesia yang Sebelumnya, Syed Saddiq sempat menyebut jika insiden yang menimpa supporter Indonesia tersebut adalah hoax.
Namun pernyataan Menpora Malaysia ini dibantah oleh salah satu supporter Indonesia dan korban serangan, Yovan.
Dalam sebuah video, Yovan juga memperlihatkan bekas luka akibat serangan.
Ini saya, Yovan, salah satu korban yang ada di Bukit Bintang
Malam itu. Ini adalah bukti kebiadaban supporter Malaysia.
Malam itu. Dan ini nyata, ini asli, tidak hoax sama sekali.
Pengeroyokan terhadap suporter Indonesia diduga terjadi pada Senin lalu sebelum pertandingan Malaysia versus Indonesia dalam lanjutan kualifikasi Piala Dunia.